Kayak suaranya Bunda.
Ngapain kamu bengong di situ?
Beneran, aku dengar suara Bunda tadi di telepon.
Ini ada tamu mau bertemu dengan Ibu Gisel.
Ibu Gisel mau berbicara.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam, bisa dibantu?
Saya mau menemui Ibu Gisel.
Bentar ya, saya konfirmasi dulu ke Ibu Giselnya ya.
Mbak mau ke mana?
Saya mau menemui Bu Gisel, Mbak.
Mohon maaf sebelumnya, Mbak, ya.
Mbak nggak bisa seenaknya masuk.
Mbak harus ada konfirmasi dulu dari Ibu Gisel.
Soalnya Ibu Gisel kasih pesan pada saya.
Tidak mengizinkan orang untuk sembarangan masuk ke dalam apartemennya Ibu Gisel.
Mungkin Kanesa nggak mau nemuin aku.
Saya lanjut konfirmasi kembali atau nggak usah?
Halo, selamat malam. Bisa bicara dengan Ibu Gisel?
Tante kayaknya lagi tidur.
Oh, ini ada tamu ingin berbicara dengan Ibu Gisel.
Tapi ini bukan Bu Gisel yang terima.
Mirip suara Bening.
Tapi mungkin aku salah dengar.
Atau karena aku terlalu mikirin Bening.
Maaf, teleponnya.
Bicara sama siapa kamu?
Sama Mbak yang lagi di lobi.
Kamu ke meja makan.
Suami saya udah nungguin kamu.
Suara tadi kayak suaranya Bunda.
Ngapain kamu bengong di situ?
Sana.
Iya, Tante.

Aku dengar suara bunda tadi di telepon.

Ini ada tamu mau bertemu dengan Ibu Gisel atas nama Ibu Naya.
Tolong kasih teleponnya.
Baik, Ibu Gisel mau berbicara.
Kak, udah berapa kali sih saya bilang sama kamu?
Saya itu bukan Nesa.
Jadi lebih baik sekarang kamu pergi dari sini.
Dan jangan pernah ganggu hidup saya lagi.
Tolong, aku cuma minta waktu sebentar aja.
Karena aku mau bicara.
Saya nggak ada waktu.
Boleh saya ambil teleponnya kembali?
Maaf, Mbak. Bu Gisel tidak bersedia ditemui, Mbak.
Saya mau tunggu di sini aja, siapa tahu.
Dia berubah pikiran.
Sebaiknya Mbak pulang aja ya.
Jangan buat situasi jadi sulit.
Saya hanya mau menunggu di sini sebentar.
Pak, Pak Security, Pak.
Sebentar aja, Mbak. Hanya mau ketemu sebentar dengan Ibu Gisel.
Pak, tolong bawa ibu ini keluar ya Pak sekarang juga ya.
Mohon maaf sebelumnya, Mbak.
Pak, tolong bawa keluar ya.
Mari, Bu, silakan keluar.
Papa udah ambilin makanan buat kamu.
Makasih ya, Pa.
Yang di telepon tadi.
Apa benar itu suara Bunda ya?
Kok diem? Kenapa nggak makan?
Nanti makanannya dingin.
Iya, ini aku juga baru mau makan.
Minta di Nova.
Ini anak.
Kenapa pakai nanya-nanya di depan Mas Vero sih?
Sayang, kamu ditanya Tasya siapa yang nelpon tadi?
Yang tadi nelfon.
Aduh, ini anak kenapa pakai nanya-nanya di depan Mas Vero sih? Sayang.
Itu tadi Mas, ada kurir.
Dia mau nganterin barang tapi ternyata salah.
Unit. Aku.
Gak mungkin Korea.
Kok makannya cuma pakai ayam sih?
Ditambah lagi ya.
Gak usah, Ma. Ini aja belum habis.
Tapi kamu tuh harus makan yang banyak.
Biar badan kamu sehat.
Nanti kalau kamu sakit.
Kan mama yang repot.
Bener tuh apa kata Mama Gisel.
Nanti aku tambah nasinya.
Tapi aku habisin dulu ya.
Kok Naya belum pulang juga ya?
Pak Raka, Pak Raka kok masih di sini?
Om masih nungguin Tante Naya?
Enggak kok, ini.
Om baru aja mau pulang.
Bu, besok saya akan datang lagi ke sini.
Buat ngurus semuanya ya, Bu.

Besok Om jemput lagi ya.
Saya permisi.
Sayang, Papa duluan ya.
Papa mau selesaiin kerjaan Papa dulu.
Aku duluan.
Beresin tuh piring kamu.
jangan lupa dicuci juga
Ih, ini tuh kerjaannya Tante Meli.
Jadi kamu gak usah repot-repot bantuin Tante Meli.
Disuruh lagi ya sama nyonya? Enggak.
Nggak salah lagi, ya kan?
Ini mah tahu. Udah deh.
Iya, biar Tante Meli aja sayang.
Kayaknya bener deh suara yang ditelepon tadi itu Bunda.
Tapi apa mungkin Bunda ya?
Aku harus pastiin itu bunda atau bukan.
Mama.
Ternyata mama tidur.
Besok aja aku kasih tahu mama soal Aura.
ternyata mama tidur
Iya, ada apa ya, Dek?
Tadi yang nelfon Tante Gisel siapa ya?
Mbak lupa nggak tulis namanya di daftar tamu.

Dek, Dek mau ke mana?
Aku mau keluar.
Aku mau cari orang yang telepon Tante Gisel.
Siapa tahu belum jauh.
Bahaya malam-malam kayak gini sendirian.
Mbak temenin aja ya.
Saya ini menjalankan tugas untuk mengantar ibu keluar.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu ya.
Semoga orangnya belum pergi jauh.
Orang yang tadi nelfon udah pergi deh.
Hamba mohon ampun atas kesalahan hamba.
Secara nggak langsung hamba sudah mentelantarkan anaknya Mas Aldi.
Hamba udah coba cari ke mana-mana.
Tapi baru hari ini hamba menemukan anak itu.
Sampai jumpa.